Menduga kontraktor proyek revitalisasi kawasan Monas fiktif, Partai Solidaritas Indonesia melapor ke Komisi Pemberantasan Korupsi Kamis pagi.
Pihak PSI mengaku telah melakukan penelusuran dengan mendatangi dua alamat kantor kontraktor, tetapi tidak menemukan kantor yang dimaksud.
Anggota tim advokasi PSI Jakarta, Patriot Muslim, menyampaikan hal itu setelah melapor ke KPK Kamis siang.
Ia mengatakan PSI sudah datang ke dua alamat kontraktor yang mengerjakan proyek revitalisasi kawasan Monas.
Yakni PT Bahana Prima Nusantara di Ciracas, Jakarta Timur dan Jakarta Pusat, tetapi tidak menemukan gedung kantor kontraktor tersebut.
Menurut Patriot, laporan ke KPK dilakukan untuk mengadvokasi isu yang berkembang.
Dan berharap KPK memberi perhatian dan menjelaskan apakah kontrak proyek revitalisasi Monas sudah sesuai dengan hukum atau ada dugaan berpotensi merugikan negara.
melalui kisah ini pihak psi mengatakan
PSI menyebut PT Bahana Prima adalah pemenang tender proyek revitalisasi kawasan Monas senilai 64,6 miliar rupiah. Kontraktor itu gitu. Karena kan kalau namanya apa namanya ya dugaan gitu kan. Kenapa kita ke KPK ya karena jelas ada dugaan keterlibatan ini juga penyelenggara negara.